Saya bertemu di G7 dengan pemimpin-pemimpin yang hadir saat itu.
Sebelumnya dengan G20, setelah itu muter lagi ke China, ke Jepang, ke Korea Selatan.
Dan sebelumnya ketemu yang sumbernya sendiri.
Saya berbicara dengan Zelensky itu 1,5 jam.
Dengan Presiden Putin 2,5 jam.
Tapi dengan kursi dekat tidak diterima.
Tidak dengan jarak yang 5 meter.
Kalau saya diterima.
Kalau saya diterima saat itu dengan jarak 5 meter.
Diterima kayak gitu ada yang mau, kalau saya enggak mau.
Dari situlah saya menyimpulkan dari diskusi-diskusi.
Bicara-bicara yang terakhir ketemu dua presiden tadi.
Saya simpulkan bahwa keadaan ini akan berjalan masih lama lagi.
Jangan berharap perang itu besok atau bulan depan.
Sangat tidak mudah.
Kita mendorong agar terjadi saja dialog saja.
Menyiapkan ruang dialog saja sangat-sangat sulit sekali.
Sehingga saya belokkan, udahlah saya ngomong ini enggak ketemu-ketemu.
Udah saya ngomong masalah krisis pangan aja.
Akhirnya agak ketemu.
Dan Presiden Putin saat itu menyampaikan,
Presiden Zelensky menyampaikan.
Kebutuhan untuk ekspor kira-kira stok 22 juta ton gandum.
Dan panen baru 55 juta ton gandum.
Harus keluar dari Ukraina.
Tapi tidak bisa keluar karena masalah jaminan keamanan dari Rusia.
Saya sampaikan kepada Presiden Putin.
Dan Presiden Putin waktu saya sampaikan.
Oh, saya jamin nggak ada masalah.
Saya sampaikan pada Presiden Putin.
Boleh ini saya sampaikan ke media statement.
Oh silahkan saya sampaikan.
Dan setelah itu mungkin 2 atau 3 minggu.
Sudah ada satu kapal yang mulai keluar dari Odessa menuju ke Istanbul.